Kita ke informasi selanjutnya.
Mendekati bulan puasa yang tinggal beberapa hari lagi,
Harga telur ayam di sejumlah pasar tradisional.
Kenaikan ini diduga ada permainan harga.
Yang dilakukan oleh sejumlah agen.
Jelang bulan puasa, tak hanya harga daging ayam dan sapi.
Yang mengalami kenaikan cukup tajam.
Harga telur ayam di sejumlah pasar tradisional.
Juga ikut naik.
Jika sebelumnya harga telur Rp20.000 per kilogram.
Kini telur dijual Rp23.000 per kilogram.
Kenaikan sekitar Rp3.000 ini.
Membuat pedagang hanya bisa pasrah.
Diduga kenaikan harga telur ini karena ada permainan.
Harga jelang bulan Ramadan.
Di mana banyak yang memanfaatkan momen tersebut.
Untuk meraup keuntungan sebanyak banyaknya.
Namun para agen telur membantah.
Jika ada permainan.
Harga telur naik karena produksi telur.
Memang sedang menurun.
Karena mungkin stok kandang kurang.
Kira-kira ada permainan nggak jelang puasa gitu?
Sementara di Blitar beberapa hari menjelang bulan puasa.
Harga telur ayam ras di Sentra Telur Nasional.
Terus meroket baik di tingkat peternak.
Maupun pasar tradisional.
Di tingkat peternak, telur beranjak naik.
Dari 16 menjadi 18 hingga 19 ribu rupiah per kilo.
Kenaikan harga ini dipicu tingginya permintaan masyarakat.
Bukan hanya Blitar.
Namun juga kebutuhan di ibu kota Jakarta.
Mayoritas peternak ayam petelur di Blitar.
Memasok kebutuhan telur untuk Jakarta.
Serta daerah lainnya di Indonesia.
Sementara pantauan di pasar tradisional di Blitar.
Harga telur memang melambung hingga Rp21.000 per kilogram.
Sedangkan harga ini dipicu oleh banyaknya permintaan konsumen.
Untuk bulan puasa tahun ini.
Meski mengalami kenaikan.
Namun stok telur ayam di Blitar.
Sebagai sentra telur ayam nasional diprediksi aman.